Ribuan santri pondok pesantren bersama ulama di Kota Probolinggo pada Kamis pagi juga menggelar sholat goib dan doa bersama untuk korban gempa di Pidie Jaya.
Pembacaan tahlil rencananya digelar selama 7 hari ke depan.
Para santri mendoakan agar seluruh korban gempa diberi ketabahan atas musibah yang mereka alami.
Menunjukkan sebagai kita sebagai orang muslim merasakan kesedihan yang mereka rasakan juga di saudara kita yang ada di Aceh sekarang ini. Kita melakukan doa bersama, kemudian juga melaksanakan sholat gaib kepada teman-teman kita, saudara-saudara kita di situ. Mudah-mudahan keluarga yang ditinggalkan diberikan ketabahan.